Kava kenapa sih? Kava jadi nangis?
Ya Allah, mungkin Kava rewel karena mau digendong sama Kak Fadil mungkin ya.
Karena dari tadi Kava manggilin papa terus.
Sini, Papa. Mau digendong Papa ya?
Ah, cantik udah mandi sore. Sekarang udah semakin cantik, cantik ya.
Ya, ya mau nangis nih.
Cantik, cantik.
Ya, aku cantik nangis sih.
Cantik udah dong, jangan nangis ya.
Gak boleh rewel kamu.
Kamu bosan ya di kamar terus ya?
Kenapa mau jalan-jalan?
Iya, sebentar lagi Mama ajak jalan-jalan ya.
Tapi nggak boleh nangis.
Cantik, udah dong cantik.
Ya, ya, udah berhenti nangis ya sayang.
Cukup, cukup. Udah ya, jangan nangis ya.
Jangan bilang kalau kamu mau ketemu sama Papa Edo.
Kamu kan kemarin udah seharian sama Papa Edo.
Kenapa masih mau ketemu aja sih?
Cantik-cantik udah dong, udah dong.
Udah, jangan nangis ya.
Ini nih, sekarang cantik bobo aja. Bobo.
Tik, udah dong berhenti nangis.
Sayang, jangan nangis terus, sudah Mama nyanyiin.
Kenapa masih nangis terus sih? Mama pusing tau gak?
cantik muda dong cantik
Waalaikumsalam Tante, ini Indi.
Lagi pula tante dengar suaranya si cantik menangis.
Iya nih Tante, Cantik nangis terus. Ya biasa.
mau ketemu sama papanya
Edonya ada nggak?
Ini mau ketemu di tempat biasa.
Edo belum pulang, Indi.
Loh, tadi kan Edo nganterin Cantik.
Sampai sekarang dia belum pulang, Di.
Nanti Indi telepon lagi aja.
Aku tahu nih.
Sebenarnya kenapa sih, Kak?
Memangnya kenapa sih dengan kondisi Kak Taufan, Kak?
Nggak tahu, Mila.
Aku sendiri nggak tahu, Mila.
Aku juga bingung.
Pasti sekarang Kak Fadil lagi cemas banget sama kondisi Kak Taufan.
Makanya Kak Fadil nggak bisa jawab pertanyaan aku.
Aku mohon ya Allah.
Tolong beri Kak Taufan kesehatan, kekuatan, dan kesembuhan untuk Kak Taufan.
Agar Kak Taufan bisa cepat berkumpul kembali bersama kami.
Ini semua salah aku.
Ini semua salah aku.

Aku yang membuat Fadil jadi kolaps lagi seperti sekarang ini.
Selamatkanlah Fadil ya Allah.
Kira rombongan ambulans yang bawa
Ya Allah, tolong selamatkan anakku.
Ya Allah, tolong selamatkan Taufan.
Mama udah dong.
Mama yang tenang dong.
Taufan, Mama tuh udah seneng.
Lihat kamu sadar.
Tapi kenapa kamu jadi seperti ini lagi?
Apa yang terjadi sama Kak Taufan, Pa?
Kita juga bingung, Mila.
Tadi siang kita dapat kabar.
Kalau Tovan itu kabur dari kamarnya.
Dan dia drop di satu tempat.
Iya, Fadil, dan sampai sekarang dia belum kembali.
Kamarnya aja kosong.
Taufan ke mana, Pak?
Itulah yang membuat Papa dan Mama bingung, Mila.
Sebenarnya ini semua salah kita, Pak.
Harusnya kita nggak tinggalin Taufan sendiri.
Gak mungkin hal ini terjadi kan?
Mama tenang ya, Ma.
Sebenarnya apa yang terjadi sama Kak Taufan?
Kenapa dia tiba-tiba mau kabur dari rumah?
Maaf.
ya allah taufan
Kenapa, Nak? Kenapa kamu jadi seperti ini lagi, Nak?
Sebenarnya dia kenapa, dokter? Dia kenapa?
Saya belum bisa menjelaskan apa-apa.
Karena harus diperiksa lebih lanjut lagi.
Jadi semuanya tolong permisi ya.
Kami harus membawanya langsung ke ruang ICU, ya.
Kalau gitu saya ikut ya dokter.
Tidak bisa, Ibu ya.
Tapi saya mau ada di samping anak saya, Dok.
Saya mau ada di sampingnya.
Saya memastikan anak saya nggak kenapa-napa, dokter.
Saya mengerti Ibu pasti panik ya.
Tapi tolong percayakan pada saya, ya.
Saya akan lakukan yang terbaik untuk Taufan.
Mama tunggu aja di sini.
Kita tunggu di sini sambil berdoa, Maya.
Permisi semuanya ya.
Ya Allah, tolong selamatkan anakku.
Ya Allah, tolong sembuhkan anakku hamba.
Yang sabar ya, Ma. Mama tenang.
Kamu harus sembuh, Mama mohon.
Kava sayang kenapa?
Kok Kava jadi nangis sih, sayang?
Kava tenang ya sayang.
Om Taufan pasti akan sembuh.
Om Taufan pasti akan sembuh ya sayang.
Dil, lo kenapa, Dil? Enggak. Iya, Dil, lo kenapa?
Dil, gimana kalau
Gimana kalau terjadi apa-apa sama kondisi lo?
Gue kuat kok.
Apa pun demi kebahagiaan Kamila.
Kava, dan juga calon anak gue.
Nggak tahu kan?
Dada Kamila rasanya.
Jadi nangis.
Ya Allah, mungkin Kava rewel karena.
Mau digendong sama
Fadil mungkin ya. Karena dari tadi Kak
Mau digendong papa ya?
Ya Allah, Kava, Kava kok nangis terus sih, sayang?
Tadi katanya Kava mau digendong sama papa.
Enggak apa-apa, Mia. Biar aku gendong terus aja.
Berhenti nangis.
Makanya Kaka rewel seperti ini.
Terus gimana, Mil? Udah.
Udah biar Kamila aja yang gendong Kava lagi ya.
Tapi katanya dada kamu sakit, Mila.
Nggak apa-apa, nanti juga hilang sendiri kok.
Udah, Kak Fadil tenang aja. Kak Fadil kan juga lagi mikirin.
Kak Taufan, Kak.
Papa jangan nakal, sayang. Papa nggak apa-apa. Papa jangan.
Udah, Kak Fah, ini mama sayang.